Berdasarkan perhitungan dari Kementerian Pekerjaan Umum dengan populasi hampir 12 juta jiwa,
Ibu kota Jakarta butuh jalan sepanjang 12.000 km.
Dan untuk mengurai kemacetan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyiapkan sejumlah proyek pembangunan jalan.
Dan salah satunya adalah Jalan Layang Nontol Semanggi.
Koresponden Arya Dita Utama memiliki laporannya untuk Anda.
Jalan Layang Semanggi yang dibangun pada tahun 1961 merupakan salah satu ikon di ibu kota.
Namun kepadatan arus lalu lintas di kawasan tersebut justru menjadikannya sebagai sesuatu yang ingin dihindari oleh para pengendara.
Dengan kecepatan 5-10 km per jam, pemerintah Provinsi DKI Jakarta ingin membangun dua jalan layang nontol baru di kawasan ini.
Untuk mengurai kemacetan yang kerap terjadi.
Satu jalan layang yang dibangun akan menghubungi Jalan Jenderal.
Gatot Subroto dari arah Cawang dengan Jalan Jenderal Sudirman yang mengarah ke Bundaran Monumen Selamat Datang.
Sementara jalan layang lainnya akan menghubungi Jalan Gatot Subroto dari arah Grogol dengan Jalan Jenderal Sudirman yang mengarah ke Bundaran Patung Pemuda Membangun.
Masing-masing jalan layang tersebut memiliki panjang sekitar 1 km dan akan dibangun setinggi 5,1 meter dari jalan di sekitarnya.
Dengan adanya jalan ini, maka pengendara tidak lagi harus putar bawah di Semanggi untuk menuju Blok M serta kota.
Dan dapat menghindari kendaraan yang hendak putar arah di kawasan tersebut.
Untuk membiayai proyek ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta dapat dikatakan tidak mengeluarkan sepeser pun.
Sebab anggaran sebesar 540 miliar yang diperlukan dibayar oleh pihak swasta dari denda koefisiensi lantai bangunan.
Pemilik gedung Wisma Sudirman ingin menambah jumlah lantai dari 17 menjadi 24.
Namun berdasarkan daftar indeks lantai bangunan di zona perkantoran Kelurahan Bendungan Hilir sebesar 7,
Maka hal itu hanya dapat dilakukan dengan membayar kompensasi.
Nilai kompensasi tersebut diperoleh dari
Indeks zona dikali dengan luas bangunan yang dilampaui.
Dibagi koefisiensi lantai bangunan yang dikali dengan nilai jual objek pajak lahan.
Belum dapat dipastikan apakah dengan pembangunan dua jalan layang nontol di Semanggi yang baru itu.
Dapat mengurai kemacetan di kawasan tersebut.
Sebab pembangunan kedua jalan tersebut tidak menambah jumlah ruas yang ada di Jalan Jenderal Sudirman.
Tempat di mana kedua jalan tersebut menuju.
Dan lagi jumlah pertumbuhan kendaraan di Jakarta mencapai 12% setiap tahunnya.
Pemerintah optimis dapat meningkatkan kecepatan rata-rata di kawasan ini menjadi 20 km per jam.
Arya Dita Utama, Jakarta.